Banjir bandang melanda sejumlah kecamatan di Kabupaten Lahat, Sumatera Selatan, Kamis pagi.
Dari unggahan di media sosial, air sungai meluap hingga mencapai badan jembatan.
Terlihat juga sejumlah rumah makan di pinggiran sungai hanyut terbawa banjir dan akhirnya tenggelam.
Akibat banjir bandang itu akses jalan dari Kabupaten Lahat menuju Kota Pagar Alam sempat terputus.
Akses jalan menuju Kota Pagar Alam melalui rute Kecamatan Gumay Ulu juga tidak bisa dilalui karena terjadi longsor yang menimbun badan jalan.
Petugas BPBD Kabupaten Lahat bersama tim Basarnas dan anggota TNI Polri melakukan evakuasi warga yang terdampak banjir.
Warga yang paling terdampak adalah yang tinggal di bantaran sungai di Kecamatan Pulau Pinang.
Mereka diungsikan ke rumah keluarga ataupun rumah warga yang lokasinya lebih tinggi.
Akibat banjir bandang, seorang anak 11 tahun tewas terseret di Sungai Lematang, Desa Pinang Belarik, Kecamatan Hujan Emas, Kabupaten Muara Enim, Kamis pagi.
Kapolres Muara Enim menyebut korban hilang sejak Rabu sore.
Anak yang tewas adalah warga yang berasal dari Kecamatan Pulau Pinang, Kabupaten Lahat. Daur ini sedang mencuci motor bersama Dimas. Kemudian yang bersangkutan ini berenang, akhirnya hanyut. Cuaca buruk juga terjadi di Klaten, Jawa Tengah. Puting beliung yang menerjang beberapa tenda dan kios di Desa Kujon, Kecamatan Ceper.